Komisi Pemberantasan Korupsi memiliki gedung baru bernama Merah Putih.
Gedung yang berjarak sekitar 500 meter dari gedung lama ini.
Dilengkapi fasilitas yang lebih modern daripada gedung sebelumnya.
Gedung baru Komisi Pemberantasan Korupsi terletak di Jalan HR Rasuna Said, Jakarta Selatan.
Gedung setinggi 16 lantai ini mengembangkan konsep baru dari yang tidak dimiliki gedung sebelumnya.
Di lantai dasar terdiri atas lobi utama, ruang wartawan, ruang konferensi pers, hingga lobi pegawai.
Di sisi kiri depan gedung dapat dilihat ruang verifikasi, LHKPN, pengaduan masyarakat,
Pusat Informasi Publik, serta pengaduan gratifikasi.
Pada lantai 2 gedung terdapat 72 ruang pemeriksaan.
Inovasi dibuat terhadap ruang pemeriksaan ini.
Ruangan seluas 6,25 persegi ini adalah satu-satunya tempat yang mempertemukan antara pemeriksa dan terperiksa.
Pintu masuk pemeriksa dan terperiksa dibuat terpisah.
Menuju ke lantai 16 merupakan tempat yang digunakan para pegawai internal KPK.
Untuk melakukan pertemuan ataupun acara resmi lainnya.
Tempat lain yang disorot dari gedung baru KPK ini adalah ruang tahanan yang diperuntukkan bagi tersangka kasus korupsi. Ruang tahanan terletak di sisi bawah belakang gedung. Berjumlah 26 sel tahanan pria termasuk 3 ruang isolasi serta 6 sel tahanan wanita.
Dengan dua ruang isolasi. Yang perbedaannya yang paling umum adalah bahwa di sini lebih secure ya. Tahanan itu akan lebih secure dan lebih tertata, tempatnya lebih.
Lebih aman, ya, terus kemudian terintegrasi juga dengan tempat ruang penyidikannya.
Teknologinya, keamanannya, dan kedua ada ruang berjemurnya juga di situ.
Terus kemudian yang ketiga, teknologinya ada, ya. Keempat, ada beberapa pintu yang untuk keamanan.
Gedung Merah Putih KPK efektif digunakan per 1 Februari 2017.
Pengunjung yang berada di gedung ini hanya mendapatkan kartu akses sesuai ruang yang mereka tuju.